Mama, kenapa Mama bisa didorong sama Tante Farah sih?
Tante, Tante sebaiknya pergi dari sini. Aku gak mau Tante sampai nyakitin Mama lagi.
Ya ampun, Ayu, kamu kenapa?
Ngapain kamu ke sini?
Aku seperti biasa ke sini cuma buat nengokin kamu yuk.
Kamu itu pasti benci banget kan sama aku.
Aku minta maaf ya, karena aku sudah banyak salah sama kamu.
Bahkan kalau kamu izinkan, aku mau merawat kamu.
Anggap saja itu untuk menebus segala dosa-dosa aku sama kamu.

Farah.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Keluar gak kamu?
Aku datang ke sini cuma mau nengok Ayu kok, Mas.
Kamu gak usah marah-marah kayak gitu.
Kalau memang kalian berdua belum bisa maafin aku.
Dengan dia merawat aku bisa mencari tahu apa yang sebenarnya terjadi.
Terima kasih banyak ya, Yu.
Aku akan betul-betul merawat kamu dengan telaten.
Bahkan aku rela kok.
Meninggalkan semua kesibukan aku demi kamu.
Dan aku harap.
Dengan begini hubungan kita bisa.
Karena aku percaya.
Aku dan kamu sama-sama menyayangi Meka.
Aku akan buat kamu semakin menderita.
Dan aku pastikan.
Penyakit kamu akan makin parah.
Dan gak akan pernah sembuh lagi.
Kenapa Mama bisa didorong sama Tante Farah sih? Tante.
Tante sebaiknya pergi dari sini.
Aku gak mau Tante sampai nyakitin Mama lagi.
Tante Farah akan merawat Mama.
Enggak, Ma.
Dina gak rela kalau misalkan Mama sampai dirawat sama Tante Farah.
Dina gak mau, Ma, yang ada nanti Mama bakalan tambah sakit hati.
Dan itu bisa memperburuk kondisi mama. Pokoknya Dina gak mau.
Pa. Kok Papa
tante farah merawat mama
tante farah merawat mama

Papa udah coba cegah, Din.
Tapi ini semua kemauan mama.
Mama pengen ngerawat Tante Ayu.
Sih Meka?
Kalau misalkan mama pengen bantuin Tante Ayu.
Ya bantuinnya itu ya mama jangan usir keluarga tantenya Ayu lagi.
Mama gak ada maksud macem macem kok.
Merawat Tante Ayu itu adalah sebagai balasan budi mama ke dia.
Karena selama ini mama udah banyak nyakitin dia.
Malah mau menghalangi aku.
Untuk menyakiti Ayu.
Salah satu caranya, Ma.
Tolong jangan ganggu aja.
Udah, aku gak mau ada keributan.
Udahlah, Meka.
Kamu tuh gak usah pusing deh mikirin urusan mama.
Pacar baru kamu ya?
Bos aku di cafe.
Ya kamu angkat dong.
Kasian lo dinelponin terus.
Siapa tahu aja penting.
Kalau memang dia orang yang baik.
Kenapa kamu gak deket aja sama dia?
Kamu inget dong.
Kamu dan Bimo itu harus sama-sama move on.
Harus sama-sama saling melupakan cinta kalian.
Dan sebagai adik.
Kamu harusnya bisa membantu kakak kamu.
Untuk ngelupain cintanya.
Dan mama rasa kalau kamu pacaran sama Randy.
Kalau kamu emang mau deket sama dia.
Mama akan dukung kamu sepenuhnya.
Tapi mah untuk saat ini.
Mereka lagi gak mikirin cinta sih.
Meka lagi mikirin gimana.
Supaya tante itu cepat pulih.
Dan bisa berjalan lagi.
Kamu bisa mencari berbagai cara untuk membantu Aib.
Tapi aku juga punya 1000 cara untuk membuat hidup Ayu makin menderita.
Aku udah telat kerja.
Aku pergi dulu.
Jadi seharusnya kamu bisa dong bawa mama kamu pergi dari rumah ini.
Oh, atau jangan-jangan kalian berdua itu emang sekongkol ya?
Ngancurin keluarga aku.
Ya ampun, Dina.
Kamu jangan ada berpikiran seperti itu ya.
Aku tuh sama sekali gak akan kayak gitu.
Ya udah kalau misalkan emang itu nggak bener.
Ya kamu bawa dong mama kamu pergi dari sini.
Aduh ya Allah kakiku.
Nggak tahu nih kaki ibu sebelah kiri sakit.
Aduh, terus pandangan mata ibu juga kabur.
Mereka makan pink kali, Bu.
Itu kan bener sakit kan?
Bu, yaudah ke dokter aja deh, ya.
Memang dari kemarin kaki ibu sebelah kiri ini sakit terus.
Apa mungkin ibu kecapean?
Mungkin masuk angin kali ya.
Iya, Bu, Ibu kecapean, Bu.
Ibu kan dari kemarin keluar terus.
Nanti juga gak apa-apa kok.
Bu, mau ngapain, Bu?
Ntar lagi juga sembuh.
Ibu mau ke mana sih, Bu?
Ibu mau kerja.
Buat ngebiayain rumah ini.
Udah dikasih tahu masih sakit-sakit kayak gitu.
Tetap aja pergi.
Salah kamu tau gak?
Harusnya kamu yang usaha dong.
Bang cari uang.
Kok gue yang disalahin sih, Dak? Ah.
Serba salah gue.
Salah aja terus pokoknya.
tidurnya terus tiap hari
Setiap hari.